Seperti ini kondisi TPU Rorotan pasca ambles beberapa hari lalu.
Yang sempat menimbulkan sejumlah pemakaman atau petak makam turun sekitar 30 hingga 40 cm.
Dari Dinas Pertamanan dan Kehutanan DKI Jakarta sudah melakukan perbaikan.
Anda bisa lihat ada pancang bambu dan juga tali di sini yang sudah dirapikan.
Untuk melihat garis lurus jarak antara satu petak makam dengan petak makam di sebelahnya.
Nah, gundukan-gundukan tanah ini terlihat masih ada rongga.
Dan memang masih dalam proses setiap hari dirapikan karena masih belum terlalu padat.
Ada sejumlah faktor sebenarnya mengapa bisa dikatakan kejadian ambles ini terjadi di TPU Rorotan.
Pertama karena memang dahulunya ini merupakan wilayah rawa ataupun persawahan.
Yang relatif di bagian bawah tanah teksturnya basah.
Sementara terlihat di atas terlihat kering seperti itu.
Nah, yang kedua, dalam proses pemakaman yang dilakukan bersamaan.
Dengan jarak waktu yang tidak terlalu lama, tanah satu pemakaman belum kering-kering sekali.
Dan dilanjutkan dengan ada pemakaman berikutnya.
Sehingga memang antara jarak satu dengan yang lainnya membuat adanya kondisi yang tanah tersebut bergerak.
Nah, yang paling terlihat adalah ketika kami memantau lokasi yang ada di
Wilayah-wilayah yang petak-petak makam yang ambles ini hampir sebagian besar.
Berada di kawasan ataupun wilayah yang lintasan kendaraan ataupun ambulans.
Kita tahu bahwa ambulans membawa jenazah ke TPU Rorotan ini melewati lintasan-lintasan.
Yang dengan jarak tidak terlalu jauh, dan ini gundukan tanahnya masih begitu berongga.
Karena baru dirapikan.
Berbeda dengan yang ada di sebelah sana.
Petakan yang ada di bagian.
Tengah begitu rapi.
Kemudian dengan tinggi yang juga terlihat ada kepadatan di sana.
Tidak seperti di dekat dengan lintasan ini.
Adanya tekanan dari beban kendaraan ini yang juga memberikan pengaruh pergerakan dari tekstur tanah.
Yang ada di pemakaman TPU Rorotan ini.
Roni Satria, Muhammad Iqbal, Jakarta.